Serta tempat pemberdayaan UMKM.
Untuk pola hidup sehat dan bersih.
Lu kan bertiga satu paket tuh sama si Esa sama si Valdo atau beda-beda tuh masuknya tuh?
Serta vitamin dan mineral lainnya.
Sini bukan ada yang orang sekolah nggak?
Bagaimana digital literacy dan kemudian digital talentnya kita itu juga bisa tumbuh signifikan gitu.
Untuk membersihkan APK-APK yang belum diturunkan.
Gara gara gue 3 point terakhir kan.
Ekonomi dan juga terciptanya lapangan kerja.
Karena orang lebih dari jauh pun.
God bless. Iya. Oh ya, bagus lah ya.
Nah, jadi vitamin D ternyata dia mempunyai tempat atau kita bilang reseptor.